Seorang anak berusia 10 tahun mencari ibunya yang bekerja di pabrik kembang api di Kosambi, Tangerang, Banten.
Meski sudah mencari ke sejumlah rumah sakit di Tangerang, anak yang ditemani ayahnya ini belum juga menemukan sang ibu.
Seno yang berusia 10 tahun bersama ayahnya mengunjungi Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Di sini pun mereka belum mendapatkan informasi tentang Ibu Seno.
Namun Seno dan ayahnya tetap menyerahkan sampel gigi kepada petugas untuk dicocokkan dengan data postmortem.
Yang data-data yang diserahkan.
KTP sama si ini tadi sempat diambil. Ini, apa gigi, rahang gigi. Rahang gigi.
Seno udah ke rumah sakit mana aja?
aku sudah ke bung
Mitra Tangerang.
Aku doain cepet semua ketemu ya.